Sapi-sapi kurban di kandang peternakan sapi makmur di Desa Gunung Sari,
Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Diberi tanda unik yang ditempelkan di telinga sapi.
Penanda berwarna kuning tersebut merupakan barcode.
Yang sengaja diberikan oleh Dinas Peternakan Kabupaten Mojokerto.
Barcode disematkan usai sapi divaksin untuk mengantisipasi penyebaran penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Jika dibandingkan tahun lalu, harga sapi kurban saat ini di peternakan naik 2 juta rupiah per ekor.
Rata-rata sapi kurban dijual peternak antara 15 hingga 20 juta rupiah sesuai dengan ukuran sapi.

Oh, penggemukan kayak gitu. Iya. Ini.
Selasa siang, Pasar Hewan Ajibarang Banyumas, Jawa Tengah menjelang Hari Raya Idul Adha.
Ramai oleh ratusan pedagang kambing dari berbagai daerah.
Di tengah keramaian pasar terdapat salon hewan ternak kambing.
Sejumlah pedagang mengantre untuk merapikan.
Kambing mereka sebelum dijual.
Pedagang kambing mengaku kambing setelah masuk salon bisa meningkatkan harga jual kambing menjadi mahal.
Tak hanya tanduk dan kuku kaki kambing yang dipermak.
Pedagang juga meminta rambut kambing dibersihkan agar rapi.
Untuk biaya salon sekitar Rp20.000 hingga Rp50.000.
Itu tergantung apa itu?
Ya. Keramaian pasar apa gimana?
Karena pengeluaran barang di pasar kan cukup lumayan.
Jelang Lebaran kan tambah.
Suhardi, pemilik salon kambing, mengaku salon kambingnya selalu berpindah-pindah dari pasar satu ke pasar lain.
Seperti Banyumas, Purbalingga, Cilacap, hingga Kabupaten Brebes.
Tim Liputan CNN Indonesia.